Raja Sehari, itulah slogan yang pantas diberikan kepada para keledai di Meksiko.
Ya, tepat di tanggal 1 Mei kemarin warga Meksiko merayakan Donkey Day.
Jika 1 Mei diperingati sebagai Hari Buruh sedunia, lain halnya dengan negara Meksiko.
Sebuah perayaan unik selalu diadakan secara rutin setiap tahun.
Perayaan ini akan menjadikan para keledai sebagai raja selama satu hari.
Ribuan warga Meksiko berkumpul di tengah kota untuk melombakan keledai mereka dalam lomba polo keledai.
Untuk memeriahkan acara, peserta lomba yang datang menggunakan kostum ala si pemeran utama, yaitu si keledai.
Tak kalah menariknya, para keledai juga dipakaikan kostum unik, seperti kostum Donald Trump misalnya.
Perayaan ini dalam rangka memeriahkan Hari Buruh serta Hari Keledai. ¿Qué significa el Día del Burro? Del trabajo, se parte para allá y para acá, si le echas leña, leña te carga, si le echas lo que tú quieras, tu burro te va a jugar, te va a tratar igual. El burro es mucho, que vale muchísimo.
Porque es un orgullo para todos, yo pienso, porque si los animales no fuéramos ni uno. Acara ini sekaligus mengangkat isu konservasi dan pelindungan hewan karena sekitar 60 tahun yang lalu warga Otumba sangat bergantung pada keledai.